Mereka berlari sangatlah takut diuber pasukan, pasukan raja.
Di puncak bukit, sekelompok orang ini sudah terkepung. Mereka sangat takut, kemudian berdoa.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
Lindungilah kami ini, berilah petunjuk jalan yang lurus. Senangnya disimpan dulu karena setelah ini.
Kita akan mendengarkan dongeng dari seorang pendongeng terkenal. Mau tahu siapa? Bapak PM To. Tepuk tangan. Kak Syakir bisa istirahat sebentar. Assalamualaikum semua kawan-kawan semua. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Ada satu cerita Ashabul Kahfi. Tapi sebelum cerita, Pak PM To mau ambil barang-barang dulu.
Di zaman dahulu.
Hiduplah seorang raja yang sangat zalim.
Dia mengaku dirinya sebagai Tuhan. Orang yang tak patuh padanya semua dihukum mati.
dikimpin pemengku kalian semua pembangkang tapi saya akan mengambil barang yang tidak bisa dihukum oleh tuhan
Tapi saya akan memaafkan kalian apabila kalian mengikuti perintah saya lagi.
Namun ada sekelompok orang yang tidak patuh kepadanya karena mendapatkan pencerahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa hanya ada Tuhan yang Esa, pencipta langit dan bumi.
Kita tetap menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena kalau kita menyembah selain Allah Subhanahu wa taala, kita akan mendapatkan dosa besar. Dosanya tidak akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala.
Yo, aku juga ya gak mau. Aku tuh gak mau disuruh nyembah manusia. Aku maunya nyembah Allah Subhanahu wa Taala. Kalau aku nyembah manusia, aku jadinya elek tenan. Yo kan?
Iya, betul banget tuh. Pokoknya kita orang harus nyembah Allah. Yuk.

yuk gak mau aku
Nama sang raja adalah Dignayus.
Para tentaranya mengubar-ubar orang-orang yang tidak setia kepada raja.
yaaah mereka semua
Hajar mereka semua.
Ayo.
Mereka berlari sangatlah takut diuber pasukan, pasukan raja.
Di puncak bukit, sekelompok orang ini sudah terkepung. Mereka sangat takut, kemudian berdoa.
Kepada Tuhan, ya Tuhanku, lindungilah kami ini, berilah petunjuk jalan yang lurus. Tak lama mereka
Berdoa, Tuhan pun menjawab doa mereka. Itu ada goa, cepat kalian.
Masuk ke dalamnya. Wih, ada goa katanya. Yang mana? Mereka melihat ada goa, dibuka segera pintu goa.
Hei, cepat masuk, masuk, masuk.
Iya, bro, bro, bro, bro, bro.

karena lelah akhirnya mereka pun mereka tertuduh nyanyak sekali semalam mereka nggak bangun tiga malam nggak
Rupanya tempatnya sangat.
semalam mereka nggak bangun tiga malam nggak bangun bangun jauh bu sultan gak bangun bangun

Semalam mereka nggak bangun.
Tiga malam gak bangun-bangun.
Sebulan nggak bangun-bangun, setahun nggak.
bangun rupanya yang maha kuasa telah
Rupanya Yang Maha Kuasa telah menidurkan.
Mereka.
Oh.
Telinga mereka dibuat tuli sehingga.
Tidak terdengar suara berisik, mereka tidur dengan lelap. Oh, asiknya mereka tertidur. Di dalam goa pun di
Celah-celahnya ada angin yang bisa berhembus. Di kala siang, matahari pun menyinari dari celah-celah.
Goa. Ini Wataringan. Nah, suasana goa menjadi sehat karena sinar mentari. Begitu juga pada malam.
Harinya. Bulan pun cahayanya masuk ke dalam goa. Bertahun-tahun mereka tertidur sehingga sampai.
Pada musim dingin, pintu goa.
Pun tertutup salju. Namun malaikat membantu mereka, walaupun goa tertutup salju. Namun di
Dalam goa, oi, terasa hangat. Karena malaikat membantu mereka. Singkat cerita, mereka
Pun menjadi bahan pembicaraan. Ke mana ada sekelompok orang yang tiba-tiba menghilang di dalam goa. Ada.
Sekelompok orang yang mencoba mencari tahu apa betul mereka di dalam goa. Mereka masuk ke dalam.
Goa. Ayo, ayo, ayo, ayo kita coba masuk yuk. Ayo. Tapi begitu mereka masuk, dilihatnya di dalam goa.
309 tahun, tak seorang pun berani membuka si pintu gua. Singkat cerita, pada suatu hari mereka
Pun, oi, mereka terbangun. Betapa terkejutnya.
Begitu mereka terbangun, rambut mereka pun sudah sampai sekaki. Dibukalah si pintu gua.

Di depan gua, rumah-rumah berdiri megah. Sadarlah mereka bahwa Yang Maha Kuasa sudah melindungi jiwa mereka, melindungi amal mereka. Semoga kisah ini jadi pelajaran buat adik-adik semua. Sampai di sini cerita kita. Tung dagadung.
Dang teng dagadung dang teng dagadung.
Gimana anak-anak? Tadi dongeng dari Papa Emto.
Semoga dongeng tadi bisa diambil hikmahnya ya dan dijadikan pelajaran untuk kita semua. Ya, baik kalau begitu.
Tidak terasa sebentar lagi akan azan maghrib. Nah, sambil menunggu azan maghrib, mari kita saksikan.
Penampilan terakhir nih dari Pak Tarno ya.
Ayo kasih tepuk tangan buat Pak Tarno.
Maaf kepada Ustadz Musa, mungkin boleh bantu Pak Tarno.
Terus gimana nih? Kita mau atraksi apa nih?
Ini bisa disuruh.
Ini kan lemes Pak Ustadz ya.
Tapi kalau disuruh berdiri, berdiri.
sambil diri ya
Ini bisa berdiri tuh ya.
Tapi kalau suruh bengkok ke bawah.
Bengkok lagi tuh ke bawah.
cuma tadi nggak ada api
Bagus ya. Tali bisa begitu ya.
Iya, bisa disuruh.
Ngerti nih, ngerti bahasa saya.
Iya, disuruh ya.
Bantu ya, bantu ya, ya gitu ya. Bantu ramai-ramai ya.
Kenapa harus bantu rame-rame?
Kalau nggak dibantu rame-rame takutnya Mas Tarno selalu burung.
Malahnya kodok kan malu.
Ya. Yuk.
Satu, dua.
Siapa yuk berdiri.
Iya, berdiri. Iya, lemes lagi belum. Begini. Iya.
Nah, pegang ininya Pak Ustadz.
Nah, gini ya. Oh, gini.
Iya tuh, ya ayo.
Ya.
Itu.
Kuncinya. Allahu.
Akbar.
Azan maghrib.
Sekarang kalau begitu silakan para santri semua untuk baca doa buka puasa dulu.
Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizqika. Silakan untuk.